Aduh, udah tuh tenang, tenang, tenang, tenang, tenang.
Aduh, saya jadi bingung gimana nenanginnya sih.
Yaudah gini aja deh, saya ikutan aja.
Jangan sampai ntar kejadian apa-apa lagi.
Biar rame, biar rame. Emang nonton.
Demonya jangan rusuh ya.
Ali sama Rafa, mendingan kalian pulang aja ya.
Sebagai air panas teh kudu sabar, orang sabar disayang Tuhan.
Nah, biasanya saya mau ngejahit lagi.
Saha sih ieu? Naon sih?
Iya, ini juga mau dimatiin. Bawel amat sih.
Sebagai air panas teh kudu sabar, orang sabar disayang Tuhan.
Manja deh. Nah, guysnya saya mau ngejahit.
Lagi cicing.
Di dieu.
Hei, kok lengket-lengket?
Lengket gitu.
Ini.
Ih.
Ih, anget.
Iya, naon sih?
Manusia buaya putih yang dibilang Alia Marapan ayah ka dia.
Mami, Mami diubur-ubur sama itu tuh ada hantu manusia buaya putih nyamperin Mami di dapur.
Rafa, kalian keluar duluan, cepet.
Nggak bakal mati ya tuh.
kalian jangan bersik
Jangan berisik.
Iya, udah sini.
Udah, Mami pangku, pangku, pangku.
Udah diem, jangan berisik.
Nanti dia tahu kita ngumpet.
Nanti hantunya ngeliat.
Coba kita berdiri.
Hantunya udah pergi.
Kayaknya dia nggak tahu kalau kita ngumpet di sini.
Nah sekarang mendingan kita buru-buru pulang yuk.
Kita lewatnya ke sana tapi agak jauh.
Nanti kalau ke sana kita ketemu hantu lagi.
Jadi mesti bagaimana dong, Mi?
Lah ya mau gimana lagi?
Ibu yuk sabar.
Kalau mau demo tuh sabar.
Bu Ranti tuh.
Diem, diem, diem.
Ini teh kenapa warga pada ngumpul di sini malam-malam?
Bukannya pada pulang.
Pada tidur gih.
Aduh, Bu Ranti.
Gimana kita bisa tidur sih?
Kalau rumah kita itu dihantui sama manusia buaya.
Hidup kita nggak tenang, Bu Ranti.
Tapi terus ngapain pada ngumpulnya di sini?
Kalau mau apa-apa teh mending ngumpulnya di balai warga.
Jangan ngumpul di jalanan gini atuh.
Bu Ranti, kita mau ngajak ibu demo ke rumah Pak Chandra.
Kita harus usir Pak Chandra dari kampung ini.
Iya, betul, Pak. Betul.
Kita usir aja dia dari sini. Iya, betul. Kita usir.
Tapi jangan pakai emosi ya.
Jangan pakai emosi.
Hei, Ibu Ranti.
Masalahnya warganya udah pada ngamuk nih.
Aduh, Bu Messi.
Saya juga bingung, Bu Messi nanyanya di sini.
Eh, Hansipers.
Kalian tuh gimana sih?
Ini teh kan tugas kalian harusnya nenangin warga.
Kan udah dipesenin sama Pak Rete.
Jangan sampai kejadian apa-apa.
Malah kalian ikut ikutan demo.
Eh, nanti saya laporin sama Pak Rete biar kalian dipotong gaji.
Bagus, bagus Bu Ranti.
Gimana sih Bang Dur?
ini dia ini dia
ini dia ini dia
ini dia ini dia
eh jangan bu
eh jangan bu
Jadi ceritanya tadi nganu kita tuh bertiga sudah coba nenangin warga. Boy.
Tapi malah repot ya, Bu.
Warga ternyata bersikukuh.
Dia tuh tetap mau ngedemo.
Ya aku pikir ya memang Pak Chandra juga sih penyebabnya, Bu.
Iya bener, Bu Ranti.
Kita semua nih para hansip pengen demo juga, Bu Ranti.
Bu Ranti mau ikut?
Iya, Bu Ranti.
Kita itu sebenarnya memancing ikan Nemo.
Itu cuma dari film.
Ah, kardus.
Iya, Bu Ranti.
Betul.
Aduh, udah tuh tenang.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Aduh, saya jadi bingung gimana nenanginnya sih.
Yaudah gini aja deh.
Jangan sampai ntar kejadian apa-apa lagi.
Demonya jangan rusuh ya.
Ali sama Rafa, mendingan kalian pulang aja.
Jangan ke mana mana dulu loh.
Mami mau ngurusin ini dulu, oke?
Ali adiknya digandeng.
Ayo, cepetan kita ke rumah Pak Chandra, ayo.
Ayo, tapi jangan rusuh ya.
Kita cek yuk.
kak kak kak
Sendiri.
ini gak ada rofluh
oh ya samalah gila
Penasaran apa?
Manusia buaya itu muncul.
Bisa lari selamatkan diri.
gak ada itu manusia buaya ini
Itu manusia buaya.
jangan bersinu nanti kita ketahuan
Balik.
Mas Rafa.
Itu manusia buaya.
Ini.

Sama manusia buaya.
Kakak. Irfan.